Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengutuk pencurian tutup gorong-gorong di Underpass Mampang.
Sembari menunggu pembelian tutup gorong-gorong yang sedang dipesan,
Ia juga merencanakan akan memperketat pengawasan, salah satunya dengan memasang kamera pengawas CCTV.
Saya mengutuk secara keras tentunya oknum yang mengambil membahayakan pengguna jalan.
Dan akhirnya bisa mendorong ya tentunya kita untuk lebih mengawasi ke depan.
Itu aktivitas yang sangat biadab ya menurut saya.
Bukan hanya dia mementingkan diri sendiri, tapi dia mencelakakan orang lain.